Di bulan Ramadan ini saya akan mengajak Anda mengunjungi sebuah kabupaten yang menjadi pusat peradaban Melayu Islam yang ada di Indonesia.
Dan kawasan ini juga memiliki kontribusi yang besar atas kelahiran Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Dan bersama saya Diana Dwika di VVIP kali ini saya akan mengajak Anda untuk mengelilingi Kabupaten Siak di Provinsi Riau, Sumatera.
Terwujudnya Kabupaten Siak yang amanah, sejahtera, dan lestari dalam lingkungan masyarakat yang agamis dan budaya Melayu merupakan visi dari Kabupaten Siak.
Maju bersama untuk Siak yang berkemajuan adalah slogan yang kini tengah jadi fokus utama.
Kabupaten yang terletak di Provinsi Riau ini memiliki luas wilayah 8.556,09
Kabupaten yang memiliki sejarah panjang kebudayaan Melayu yang sangat menakjubkan ini.
Kini siap menjadi kota pusaka yang religius dan berkelanjutan. Ya.
Kita sudah berada di Istana Asyariah Hasyimiyah yang berada di Siak.
Dan saya akan mengajak Anda untuk menemui sosok VVIP kita kali ini.
Assalamualaikum, Bapak, Pak Bupati. Apa kabar Bapak?
Dan sosok VVIP kita kali ini adalah Bapak Bupati Siak Dr. Andes Haji Alfedri MSI.
Bapak, ini luar biasa sekali di bulan Ramadan, selamat menjalankan ibadah puasa, Pak.
Ya baik, selamat menunaikan ibadah puasa kepada pemirsa Kompas TV.
Semoga puasa tahun ini, ibadah Ramadan bulan tahun ini menjadi ibadah yang terbaik kita.
Ya, dan ini kita luar biasa sekali karena kita ada di salah satu pusat peradaban Melayu Islam.
Yang ada di Siak begitu ya Pak ya.
Atau biasa disebut dengan Istana Siak Sri Indrapura. Indrapura.
Ini kalau apa seperti apa sih perannya sebagai kawasan Melayu Islam yang ada di Indonesia, Pak?
Ya, tentu dengan adanya Istana Siak Hasyriah Al-Hasyimiyah.
Yang disebut juga Istana Matahari Timur.
Nah, tentu ini adalah sebuah ikon.
Histori dari bekas kerajaan Melayu yang tersohor di zaman itu.
Yang disebut dengan kerajaan Siak Indrapura dengan 12 sultan.
Yang sultan ini semuanya arif dan bijaksana.
Mulai Sultan pertama, ini memang sultannya Melayu ya.
Kemudian Sultan ke-7 sampai Sultan ke-12.
Tentu ini sultan yang sudah ada asimilasi dengan Arab.
Sampai Sultan yang terakhir, Sultan yang ke-12.
Nah, Saudara Nasir Kasim ini pahlawan nasional.
Yang namanya juga diabadikan menjadi bandara di Pekanbaru.
Dan beliau terkenal dengan nasionalisme yang luar biasa.
Karena menyerahkan kerajaan Siak Sindapura.
Kedaulatannya kepada Bung Karno, presiden kita di Yogyakarta.
Dan menyerahkan harta kekayaannya, emas.
Untuk perjuangan mempertahankan kemerdekaan Indonesia.
Jadi artinya bukan hanya sebagai pusat peradaban aja ya Pak.
Peradaban Islam di Indonesia.
Tapi ternyata juga berkontribusi besar dalam kemerdekaan Republik Indonesia.
Jadi sesaat setelah dikumandangkan kemerdekaan.
Sultan Syarif Kasim kedua ini langsung pergi ke Jawa.
Menyerahkan kedaulatan untuk bergabung menjadi NKRI, begitu ya Pak ya?
Arsiteknya memang sangat unik ya Pak.
Ini ada nuansa-nuansa, kalau tidak salah ya.
Eropa, Timur Tengah, dan juga Melayu, seperti itu ya Pak ya?
Arsitekturnya kombinasi daripada arsitektur Melayu.
Kemudian Arab, India, dan juga ada arsitektur Eropahnya.
Sehingga ini merupakan suatu kombinasi arsitektur yang luar biasa.
Yang kami rasa ya di Nusantara inilah.
Istana yang satu-satunya seperti ini.
Yang megah, yang luar biasa.
Yang ini yang menjadi kesan dan menjadi obsesi.
Bagi masyarakat yang berwisata.
Yang ingin melihat Istana Assyria Al-Hasyimiyah ini.
Meskipun ini sudah berusia kurang lebih 135 tahun.
Lingkungan perkotaannya semuanya tertata.
Peninggalan sejarahnya juga masih terawat dengan apik ya Pak ya.
kalau ke siak ya kayaknya nggak lengkap kalau nggak datang ke sini ya pak ya
Ke Riau tidak sah ke Riau kalau belum datang ke Siak.
Dan memang kalau misalkan kita berbicara tentang wisata religi ya di Indonesia.
Salah satu destinasi yang paling populer di Indonesia itu adalah Siak.
Pas banget Pak kita berkunjung di bulan Ramadan ini.
Pastinya pemirsa kita juga penasaran seperti apa sih Pak di dalam.
Ke dalam istana ya, mari. Oke, kita masuk ke dalam. Ya.
oke kita masuk ke dalam
Pertama kita masuk ke istana, kita dapatkan ada diorama Sultan bersama dengan para datuk.
Ada Datuk Pesisir, Datuk Tanah Datar, Datuk 50 dan Datuk Kampar.
Ini yang tentunya yang membantu Sultan dalam memimpin kerajaan.
Ya, termasuk juga datuk-datuk ini berkantornya di Balai Kerapatan Tinggi.
Jadi ini bisa dijadikan tempat pertemuan.
Kalau pertemuan itu biasanya di Balai Kerapatan.
Tinggi namanya, tidak jauh dari sini, lebih kurang 200 meter di pinggir Sungai Siak.
Ya, kita juga bisa melihat di dalam istana ini ada meja untuk sidang dan ini sekaligus bisa untuk jamuan makan.
Di dalam istana ini ada juga gramofon besar.
Ini tingginya 2,5 meter.
Ya, disebut gramofon yang besar ini dikenal namanya Komet.
Satu di Siak, satu di Jerman, di Berlin.
Tapi yang di Berlin tak bisa dihidupkan lagi.
Ini. Pak Udin boleh nggak lihat sebentar Pak ngintip seperti apa?
Wah, ini terima kasih banyak pemirsa VVIP Kompas TV bisa melihat ini gramofon yang sangat langka karena cuma ada dua di dunia.
Dan cuma satu-satunya masih bisa berfungsi dengan baik di sini.
Ini ya Pak? Iya. Masih bisa dimainkan Pak Udin?
Masih bisa. Ini ada.
Yang membangun istana ini dan sekaligus adanya komet ini.
Sangat mengagumkan loh Pak, semuanya masih terawat dengan baik ya Pak.
Jadi ini nanti bisa dipasang di sini ya Pak ya lagunya.
Ganti tukar plat lain bisa.
Oh, jadi yang ini ya Pak ya, ada guratan-guratan itu ternyata nada-nadanya ya Pak ya. Nah, ini memang ya.
Kalau datang ke Riau harus datang ke Siak dan harus melihat komet ini.
Nah, kemudian kita ini ada namanya cermin awet muda.
Jadi aku mau coba, kira-kira aku jadi awet muda juga gak nih?
Iya Pak, bagus banget Pak.
Ini ruangan tempat ada berapa permaisuri, tempat permaisuri, ada berapa keramik dari dinasti Ming.
Nah, kemudian ada lampu-lampu yang masih asli.
Oh, ini juga asli ya? Dari Ceko Nih, asli. Ini.
Pak, di tahun 45 saat kemerdekaan Republik Indonesia, Sultan Syarif Hasim II kan langsung menyerahkan kedaulatan ya Pak ya, Siak ini kepada NKRI.
Ya, ada bendera, Mbak.
Sultan setelah mendapat berita Indonesia Merdeka diproklamasi oleh Soekarno-Hatta ya, melalui radio.
Nah, Sultan langsung meminta permaisuri untuk membuatkan bendera merah putih.
Ya, ini ada meriam yang ada dulu ya, untuk senjata bagi prajurit Kerajaan Siak.
Nah, meriam besar ini punya sejarah sendiri.
Nah, ini dipotong, bagian ujung ini dibawa.
Tetapi kapal yang membawa Nahri arah ke muara Sungai Siak itu sempat tenggelam.
Kapal yang tenggelam dan ini dapat kembali ya, karena kayaknya mau tetap menyatu nih dengan yang meriam yang tinggal di sini.
Ya, maka ini ada apa, dipotong dulunya.
Iya, ini terbelah ya, Pak.
Ya. Dan selanjutnya ini apa, Pak Bupati?
Ya, selanjutnya kita melihat patung Sultan Syarif Hasyim.
Ini yang warna putih, yang bagus.
Nah, tentu Sultan ke-11 ini, Sultan Syarif Hasyim, Sultan yang membangun istana.
1889. Iya, dan pemirsa.
VVIP, pastinya masih banyak sekali destinasi wisata religi yang ada di Siak.
Kita akan ditemani sama Pak Bupati untuk menikmati keindahan Kota Siak dan juga melihat kemajuan Siak ya Pak ya.
VVIP Kompas TV masih dari Kabupaten Siak bersama Bapak Bupati, Bapak Alfedri.
Ini adalah salah satu destinasi lain yang ada di Siak ya Pak ya.
Sungai Siak, sungai terdalam di Indonesia dan juga sungai strategis nasional.
Ini melewati 5 kabupaten kota, tapi yang paling panjang itu di Sungai Siak.
Ini kan juga ada kapal lewat di sini, ya ada kapal sepanjang 100 meter bisa lewat karena di hulu sungai ini ada pelabuhan Pelindo.
Kemudian ini destinasi wisata Waterfront City yang kita sebut dengan Turap Singapura.
Yang kita beri nama tepian Bandar Sungai Jantan.
Karena Sungai Siak dulu namanya sebelum Sungai Siak, Sungai Jantan.
Oleh Sultan pertama, kemudian Sultan kedua dirubah.
Tengku Bang Asmara merubah Sungai Jantan menjadi Sungai Siak.
Dan ini panjang turapnya lebih kurang 1,3 km.
Sampai ke Klenteng yang ada di sini, ya kawasan Chinatown atau Pecinan yang ada di Siak.
Dan ternyata dari objek wisata istana ke sini sangat dekat, cuma tinggal nyebrang aja.
Ya, Pak ya? Lebih kurang 100 meter.
Dan juga di sebelah sana ada skywalk, jembatan kaca.
Menyambung dari rumah Datuk, Datuk Pesisir menuju ke Tangsi Belanda.
Ini baru dua tahap ya.
Tentu ini destinasi wisata baru yang ada di Siak.
Jadi kita seolah-olah berjalan di atas air karena jembatannya jembatan kaca ya Pak ya?
Kita ingin bagaimana utara selatan ini seimbang.
Berkembang, ya, semuanya menjadi terang gitu kan.
Utara terang, selatan terang.
Iya, Bapak, kalau misalkan kita melihat ya Pak, usia Siak ini masih terbilang cukup muda ya Pak ya?
Karena pemekarannya di tahun 1999 gitu ya Pak ya.
Dan juga di sini kalau saya melihat salah satu program unggulan Bapak ini menjadikan Siak sebagai Siak hijau begitu.
Bagaimana Bapak bisa menyetarakan begitu ya Pak ya, jalan antara pembangunan ekonomi masyarakat dan juga kelestarian lingkungan ya Pak? Ya.
Ya, kita memang berkomitmen.
Bagaimana pembangunan Siak ini seimbang antara pembangunan infrastruktur, pembangunan ekonomi dengan pembangunan lingkungan hidup.
Sehingga kita memang sudah berkomitmen membuat regulasi namanya Perda.
Sudah ada roadmapnya, sudah ada zonasi-zonasinya.
Kita mempertahankan kawasan lindung, kemudian kawasan hutan.
Di antaranya ada Taman Nasional Zamrud, luasnya 31.000 hektar.
Danau Zamrud ini adalah danau rawa gambut terluas di Indonesia.
Kemudian ada juga kawasan cagar biosfer.
Yang luasnya di sebelah Kabupaten Siak 28.000 hektar.
Nah, kemudian tentu bagaimana kita membenahi daerah wisata ini dengan tetap menjaga kelestarian lingkungan hidup.
Apa yang harus kita buat tentang melestarikan lingkungan hidup termasuk kawasan pertanian, kawasan pemukiman, kawasan industri.
Sudah ada di Tanjung Buton.
Namanya KITB dengan luas lahan 5.000 hektar sudah kita siapkan.
Tapi yang pasti tadi Bapak juga menyebutkan bahwa di Siak ini kan memiliki kawasan rawa gambut yang cukup besar.
Kalau di Indonesia itu paling besar adalah di Riau, Pak.
Dan di Riau sendiri kurang lebih 55%
Itu ada di Siak begitu ya Pak ya?
Lantas pastinya akan ada banyak sekali nih Pak ancaman-ancaman karena di sini kawasan-kawasan gambut ya Pak ya.
Pasti masyarakat juga ingin mengetahui seperti apa sih upayanya yang mencegah dari kebakaran hutan, kemudian pencemarannya.
Kalau misalkan terjadi polusi udara seperti apa, Pak?
Ya, memang Kabupaten Siak dari 8.500 km bujur sangkar,

Nah, sehingga ini kalau tidak kita jaga tata kelola air di kawasan gambut.
Alhamdulillah semenjak 2014 kan terjadi kebakaran hutan luar biasa.
Nah, kita 2016 mulailah membuat Perbub Siak Kabupaten Hijau yang dilaunching oleh Ibu Menteri Kehutanan di Siak.
Waktu itu Hari Lingkungan Hidup Sedunia yang dipusatkan di Indonesia adalah di Kabupaten Siak.
Nah, semenjak itulah kita dengan seluruh stakeholder, dengan juga didukung oleh masyarakat, TNI Polri bersama-sama ya menjaga kawasan gambut ini dengan membuat kanal-kanal blocking.
Tata airnya sehingga di musim kemarau airnya bisa terjaga.
Nah, kemudian juga kita memang ya, menjaga kawasan Siak yang menjadi kawasan yang bersih, kawasan asri.
Ini tetap kita pertahankan dan di kecamatan-kecamatan lain.
Ya, alhamdulillah ya, tanggal 5 Maret kemarin kita mendapat penghargaan Adipura yang keenam kalinya dari Menteri Kehutanan dan Lingkungan Hidup.
Nah, tentu ini motivasi bagi kami tetap menjaga perkotaan yang bersih.
Kami ingin Siak ini bagaimana nanti menjadi kota yang grand city, smart city, livable dan lovable.
Baik, Bapak, kita juga ingin mengunjungi nanti Pak ada Masjid Syahabudin juga ya Pak ya.
Ya benar. Situ ya, Pak. Masjid Sabudin ini dibangun tahun
Baik, Pak Bupati, kalau ini adalah Masjid Syihabudin.
Masjid Sabudin. Iya. Disebut juga Masjid Sultan.
Ya, karena ini memang dibangun di zaman Sultan, Sultan ke.
jadi setahun setelah istana asyriah hasimiyah dibangun tahun seribu delapan ratus delapan puluh sembilan seribu delapan ratus sembilan puluh ini yang dibangun oleh sultan
Dan masjid ini.
Sama dengan istana itu tidak ada besi angkernya.
Jadi konstruksi yang memang dibangun tapi cukup tahan.
Ternyata sampai sekarang 135 tahun masih awet gitu.
Dari pertama dulu, dan di sebelahnya ada makam Sultan ke-12 Sultan Syarif Kasim II yang merupakan pahlawan nasional.
Iya, karena kalau kita melihat dari namanya.
Kalau saya tidak keliru ya Pak ya, Syah itu dari bahasa Persia.
Jadi memang di sini adalah salah satu pusat peradaban agama Islam begitu ya Pak.
Agama Islam, ya ini daerahnya religius, kerajaannya.
Melayu itu kan kalau menyebut Melayu Islam.
Nah, makanya kita memang mempertahankan tagline-nya Siak Jaturili Malay.
Sebenar-benarnya Melayu itu ada di Siak.
Nah, dan tentu di sini banyak festival yang bernuansa Islami.
Ada Festival Siak Bermada.
Nah, kemudian ada pawai budaya internasional.
Kita mengcreate Sungai Siak mulai tahun 2000.
Ini ada festival Sungai Siak, tapi ini untuk sungai-sungai besar di Riau.
Sungai Siak, Sungai Kampar, Sungai Indragiri, Sungai Rokan.
Nah, kemudian ada ya penampilan dan juga ada seminar-seminar untuk bagaimana penyelamatan.
Sungai Siak, ya termasuk program Kali Bersih Sungai Siak Indrapura.
Jadi kalau misalkan kita salah satu destinasi wisata religi yang bisa kita apa ya Pak ya populerkan di Indonesia ini adalah di Siak.
Begitu ya Pak ya? Benar, terima kasih Mbak Diana, Kompas TV yang hari ini sudah mempromosikan.
Ya, mensosialisasikan, informasikan ya Siak Sindapura yang kental dengan Melayu.
Dan ini adalah kerajaan Kesultanan Siak dulunya yang ini religius.
Kita juga ingin mengetahui lebih jauh nih kesibukan Bapak di bulan Ramadan seperti apa.
Dan saudara jangan ke mana-mana, tetap di VVIP Kompas TV di Kabupaten Siak bersama Pak Bupati.
Masih di VVIP Kompas TV dari Kabupaten Siak, masih bersama dengan Bupati Siak, Bapak Dr. Andes Alfedri, MSI.
Bapak ternyata di sela-sela kesibukan Bapak dari pagi sampai malam gitu ya, di bulan Ramadan ini juga masih menyempatkan.
Bisa setelah sholat tarawih.
Bisa, kadang-kadang main tenis juga.
Selain tenis nih Pak, apalagi nih Pak?
Kegiatan-kegiatan Bapak di waktu luang biasanya?
Ya, kalau untuk olahraga sih selain tenis juga ada gowes, ya, sepedaan dan juga touring naik sepeda motor.
Ya, 3 hari ke Sumbar, ke Rupat, ke Bengkalis, ke Rohul.
Rata-rata kita berangkat hari Jumat, ya pulangnya Minggu.
Ini sekarang saya lagi ditantangin nih sama Bapak nih ya untuk main tenis.
Tadi saya juga sudah sempat melihat Bapak jago banget nih mainnya.
Boleh diajarin sedikit, Pak, gimana sih teknik bermain tenisnya?
Ya, untuk tenis tentu pengangkannya dulu ya.
Kemudian kekuatan di tenis ini bukan di pergelangan tangan tapi di bahu.
Nah, makanya ada pukulan spin ya.
Nah, spin itu kan nanti bola dilepaskan pukulannya.
Nah, selain daripada speed juga service.
Nah, kemudian ya biasanya volley. Nah,
Ya kan? Nah, ada back spin juga.
Tergantung mbaknya sih, gimana enaknya main.
Bupati, terima kasih loh nih Pak sudah diajarin main tenis.
Saya tersanjung dibilang bisa, padahal dari tadi keluar terus bolanya.
Tapi ini yang membuat Bapak selalu bugar ya Pak ya?
Ya, 3 kali seminggu tetaplah olahraga.
Ya, padahal ini masih bulan puasa, Bapak menyempatkan diri ya Pak ya untuk terus menjaga stamina.
Di sini di Siak ini nuansanya.
Yang masih melekat di Siak ini, Pak?
Terutama pada bulan Ramadan nih Pak.
Pasar-pasar modern atau pasar beduk.
Itu mulai biasanya di.
Nah, kemudian yang lain sebetulnya sebelum.
Di atas perahu ataupun di atas kapal.
Sudah dari kerajaan Siak Sindapura.
Hanyut karena menaiki sampan. Sampan.
Di atas Sungai Siak.
Salah satu sungai terdalam di Indonesia.
Dan ini memang khusus untuk masyarakat sini.
Mengikuti zikir di atas sampan ini, Pak.
Dari Malaysia, dari Brunei.
Nah, itu juga tentu menikmati berbagai objek wisata.
Dan tentu berbagai destinasi.
Dan daya tarik wisata yang ada di Kabupaten Siak.
Dan tadi kalau menjelang berbuka puasa ada.
Tapi ini memang dialokasikan di satu tempat tertentu begitu, Pak?
Ya, biasanya di berbagai kota dialokasikan ada tempat-tempat tertentu.
Ya, itu memang disiapkan tempat khusus.
Dan itu di berbagai kecamatan, bahkan di desa-desa.
Ya, ini juga bisa untuk mengembalikan atau
Meningkatkan perekonomian masyarakat ya Pak ya.
Iya betul, dapat mengangkat ekonomi masyarakat di.
Pak, bagaimana dengan program yang
Penghargaan tentang siap berzakat nih Pak.
Ya, baik, mengenai siap berzakat.
Ini alhamdulillah hari Kamis yang lalu.
Alhamdulillah Kabupaten Siak penerimaan dan pengumpulan zakat terbesar.
Nah, tentu di bulan Ramadan ini.
Oleh Baznas bersama Pemda, Bupati, Wakil Bupati dan Kemenag.
Dengan cara yang disebut dengan.
Itu dilakukan mulai di ibu kota kabupaten.
Itu disejalankan biasa dengan Safari Ramadan Pemda Siak.
Nah, berarti artinya memang ini salah satu upaya.
Untuk bisa mengalokasikan anggaran masyarakat zakat.
Ya, Baznas menyalurkan pengumpulan zakat yang 25,5 miliar.
Nah, alhamdulillah angka kemiskinan di Siak juga.
Nomor 3 paling rendah di Provinsi Riau.
Ini juga selain program penanggulangan kemiskinan oleh Pemda.
Termasuk tahun ini kita harus mengentaskan miskin ekstrim.
Pengentasan kemiskinan dari zakat yang dikumpulkan oleh Baznas.
Iya, ini artinya juga Bapak mengajak supaya masyarakat Siak ini bisa membantu sesama ya begitu ya Pak.
Kalau misalkan masyarakat mau datang di bulan Ramadan.
Tadi Bapak menyebutkan ada Pasar Beduk,
Kemudian ada festival lampu colok begitu ya Pak.
Ada kegiatan-kegiatan religius lain, Pak, yang bisa dikunjungi oleh wisatawan?
Kan kalau kita melihat wisatawan yang datang ke Siak sendiri.
Ini angkanya sudah naik cukup signifikan.
Kalau tidak salah Bapak menargetkan di tahun 2020.
Wisatawan 2025 ternyata sudah tercapai di 2025.
Kurang 2.000 itu luar biasa. Seperti apa, Pak, upaya yang terus dilakukan, Pak?
Ya, memang target kunjungan wisata ke Siak 2025 1 juta.
Karena hitungan kita sebelum COVID itu sudah 690 ribu.
Nah, kita akan menambah berbagai destinasi dan daya tarik wisata.
Di antaranya yang terbaru kan ada skywalk atau penjembatan kaca.
Dan kemudian ada lift di tiang jembatan.
Ini lift di luar bangunan gitu.
Kalau dalam gedung kan biasa, dalam hotel biasa.
Ini lift di tiang atau pylon jembatan setinggi 73 meter.
Nah, tentu juga dengan berbagai promosi dan event-event wisata.
Termasuk di bulan Ramadan, ya selain tadi ada gambaran berzakat.
Nah, kita juga mengajak kaum muslimin kan bisa itikaf di akhir Ramadan.
Nah, kemudian juga ada Nuzul Quran.
Dan ini tentunya semakin banyak kunjungan wisata ke Siak.
Alhamdulillah tahun 2023 sudah hampir mencapai 1 juta kurang.
Target tahun 2025 hampir tercapai di tahun 2020.
Lantas Pak, ini kan juga seperti yang kita ketahui.
Siak ini sangat kental dengan budaya-budaya kesultanan begitu ya Pak ya.
Religi-religi, ada makam-makam sultan, datuk begitu.
Apakah itu juga menjadi salah satu destinasi bagi para Muslim Indonesia?
Atau bahkan mancanegara untuk berziarah, Pak?
Siak ini sebagai bekas kerajaan Melayu.
Yang kita tagline-nya Siak Jotro Male.
Sebenar-benar Melayu itu ada di Siak.
Tentu kita melestarikan dan mengembangkan destinasi wisata pusaka.
Warisan-warisan budaya yang banyak di Siak dengan situs-situs sejarahnya.
Selain pada Istana Siak, ada Balai Karapatan, ada Tangsi Belanda, ada makam-makam Sultan.
Nah, ini ada di Siak dan tentu Siak juga tadi disebut.
Sungainya sungai terdalam di Indonesia.
Sedari kemarin saya mengunjungi Siak ini, kami semua dari Kompas TV sangat terpukau, Pak.
Karena tata kotanya juga sangat indah begitu ya.
Kemudian peninggalan-peninggalan sejarah dan juga wisata-wisata religi.
Dan juga wisata-wisata kekiniannya, itu semuanya juga ada.
Ini bisa menjadi salah satu daya tarik untuk masyarakat Indonesia.
Pak, tapi rasanya kalau ke Siak kita sudah tahu nih tradisi dan juga budaya-budaya dan juga religinya di sini.
Gak lengkap kalau kita nggak mencicipi kulinernya nih.
Ya boleh, kalau mau nanti Coba di kediaman saya juga. Boleh, Pak.
Boleh sambil buka puasa, ya Pak ya.
Baik, nah pemirsa, kita akan mencicipi nih kuliner khas dari Siak.
Nanti langsung di kediaman Pak Bupati, jangan ke mana-mana, tetap di VVIP Kompas TV dari Kabupaten Siak.
Kompas TV dari Kabupaten Siak di Riau, Sumatera.
Dan alhamdulillah dalam kesempatan buka puasa sore hari ini.
Kita mendapat kesempatan diundang untuk makan di tempat Pak Bupati, Bu Bupati.
Dan ini adalah makanan-makanan khas Siak begitu ya Pak ya?
Ini pertama-tama terima kasih banyak lo sudah mengundang VVIP untuk buka puasa bersama di sini.
Ibu, Bu Rasida, ini apa aja sih makanan khas di Siak yang bisa diburu para wisatawan nih?
Kalau orang datang ke Siak, biasanya kalau yang dicari itu.
Kalau untuk makanan pertama adalah ini asam pedas ikan tapah.
Oke, asam pedas ikan tapa. Ini ikan sungai ya, Ibu?
Iya, tapi tidak pakai santan.
Kalau digulai kan pakai santan, ini tidak pakai santan.
Oke, yang selanjutnya ini kayak sampingnya juga ikan juga.
Tapi sudah disalai, dah dikeringkan.
Kemudian ini ada juga ciri khas Siak juga, sayur labu tebu.
Oke, jadi udah ada protein hewaninya, protein nabatinya ada juga.
Nah, ini kayaknya ada sesuatu yang unik ini. Ini pecel ya?
Iya, ini pecel ini merupakan sangat kesukaan Bapak.
Jadi kalau setiap buka puasa harus ada pecel.
Udah buat pecel dari kecil buka puasanya gitu.
Tapi saya juga pengen cobain nih Pak, karena kalau saya kan dari Jawa nih, rasanya beda nggak sih pecel Jawa sama pecel yang ada di Siak ini?
Nah, ini juga ada yang satu lagi katanya yang khas di sini tuh adalah sambelnya.
Kalau di sini ada yang khas nggak sama?
Ada, ini sambalnya adalah sambal tempoyak.
Iya, dari durian yang sudah diasamkan.
Tapi dicampur dengan ikan teri.
Baru kali ini deh saya mau cobain durian jadi sambal ya di Siak ini ya.
Pak, sambil nunggu buka puasa, ini kan ada salah satu program unggulan Bapak yang disebutnya Bujang Kampung begitu ya Pak ya?
Itu seperti apa Pak, Bujang Kampung?
Bujang Kampung ini kesingkatan dari Bupati Bekerja dan Ngantor di Kampung.

Nah, setiap hari Jumat, saya, wakil bupati, kepala dinas dan seluruh staf, bahkan juga instansi vertikal.
Nah, kita berkantor di desa.
Seperti apa kegiatannya Pak kalau dalam Bujang Kampung?
Bapak kan artinya nanti akan turun ke desa-desa begitu ya Pak ya.
Tentu di Bujang Kampung ini merupakan inovasi Pemda Siak.
Dan setahu saya di Sumatera hanya Siak yang membuat bujang kampung.
Nah, kegiatan di desa, karena ini bupati bekerja dan berkantor.
Diawali dengan apel bersama.
Langsung bupati, kalau tidak nanti wakil bupati kalau saya tidak berhalangan.
Nah, kemudian dilanjutkan dengan rakor.
Rapat koordinasi melibatkan seluruh stakeholder, tokoh masyarakat, RT RW.
Menampung aspirasi dan juga menyampaikan berbagai informasi pembangunan.
Nah, kemudian juga sambil apel tadi dan rakor.
Dinas-dinas melaksanakan pelayanan secara langsung.
Ke masyarakat ada pelayanan administrasi kependudukan.
Kita juga memverifikasi data PKH bersama Dinas Sosial.
Nah, ada pengobatan gratis dengan juga membawa dokter spesialis.
Nah, kemudian juga meninjau berbagai program-program pembangunan.
Baik dari program tingkat kabupaten.
Maupun juga dari dana desa maupun alokasi dana desa.
Dan tentu ini kita lakukan satu hari.
Termasuk juga nanti safari Jumat.
Kita juga menggerakkan zakat.
Dan kalau ada yang mau nikah,
Ya, ini bisa melalui sidang isbat.
Itu kita juga buat pengadilan agama.
Masalah sertifikat kita juga membawa BPN.
Nah, bahkan juga pelayanan untuk keimigrasian juga selalu.
Imigrasi turun bersama kita.
Artinya pelayanan itu ada di tengah masyarakat.
Alhamdulillah, indeks kepuasan masyarakat untuk pelayanan publik di Siak.
Dengan ada Bujang Kampung sudah 92.
Dan oleh Kementerian Investasi dan BPM.
Di 2023 menilai untuk pelayanan publik.
Siak ini nomor 2 terbaik di Indonesia.
Kalau misalkan pemerintah itu selalu berjarak dengan rakyatnya.
Tapi dengan tadi program Bapak ini artinya memang
Langsung menyerap aspirasi dari masyarakat.
Melihat problematika yang terjadi di lapangan seperti apa.
Jadi semua programnya langsung tepat sasaran gitu ya, Pak ya.
Kami juga mengajak pemirsa Kompas TV.
Dan juga masyarakat Indonesia untuk datang ke Siak.
Seperti yang sudah dijelaskan tadi.
Jadi tidak sah datang ke Riau.
Nggak puas, Pak, kalau cuma satu hari di Siak, Pak.
Ini sepertinya sudah suara azan ya, Ibu Bapak ya?
Kita boleh Bapak dipimpin doa.
Ya, mari kita berbuka, ya, berdoa dulu.
Ini Bapak selalu mengawali buka puasa dengan kurma ya.
Ini saya jadi bingung, Pak, mau pilih yang mana dulu menunya.
Ini makanan Bapak Ibu semuanya makanan sehat ya.
Ibu memang ini nggak Bu, dalam waktu senggang gitu?
Ini Sungai Siak, semua dari Sungai Siak. Oke.
Kalau ini tempoyak, berarti kan ini sudah ada ikan terinya.
Sudah ada teri dan juga duriannya ya.
Tapi ini pakai sayur atau enggak, Bu, makannya? Pasti lezat.
Boleh pakai sayur, boleh gitu juga.
Mungkin bisa jadi salah satu kuliner yang bisa dipakai buat oleh-oleh ya, Bu.
Soalnya nggak ada loh ini di daerah lain.
Durian dijadikan sambal gitu ya.
Oke, Bapak, saya izin mau cobain semuanya satu-satu boleh?
Mbak kan dari Pulau Jawa, kami di Sumatera.
Kemudian apa yang dihidangkannya cocok.
Ini ketahuan kalau buka puasa saya makannya banyak.
Karena Ibu kan ketua Forikan.
Ini kalau mungkin di Jawa mungkin sayur lodeh ya Ibu.
Dengan labu ini beda.
Untuk mencicipi semua kuliner khas dari Siak.
Dari pecelnya favorit Bapak dulu nih.
Kalau saya mau bandingin sama pecel yang ada di Jawa kayak gimana?
Karena di sini ada mie-nya ternyata.
Kalau di Jawa mungkin ini kayak ini Pak, karedok ya?
Ini ikannya fresh banget ya.
Karena memang dari Sungai Siak sini kan.
Jadi pasti rasanya, biasanya kalau ikan masih segar rasanya agak manis-manis gitu kan.
Ikan tapanya gurih ikannya.
Ya pemirsa, kami mau melanjutkan berbuka puasa dulu ya.

Berkunjung ke Pulau Sumatera, jangan lupa singgah ke kota Pusaka.
Meskipun usianya masih terbilang muda, namun Siak terus bertumbuh sebagai kota beragama dan sarat budaya.
Demikian VVIP kali ini bersama saya Diana Dwika. Sampai jumpa di episode selanjutnya dan selamat berpuasa.